Ada satu hal mengenai imunisasi di Indonesia yang saat ini jadi perhatian.
Betul, ini menjadi concern banyak pihak juga pemirsa.
Nah, kemudian Majelis Ulama Indonesia akhirnya mengeluarkan fatwa terkait sertifikasi halal vaksin campak dan juga rubella atau MR yang sudah lama mengundang polemik.
Ya, ini hasilnya MUI menyatakan vaksin MR itu haram, tapi tetap boleh digunakan karena terpaksa atau hukumnya menjadi mubah.
Memperhatikan aspek kesehatan itu penting, tetapi tentu nggak bisa dipisahkan juga pada aspek keagamaan.
Dalam rapat pleno yang digelar hari Senin malam, MUI menerbitkan fatwa nomor 33 tahun 2018 tentang penggunaan vaksin MR untuk imunisasi. Jalan keluar yang tadi disepakati di dalam rapat saya kira
Dalam fatwa itu disebutkan, vaksin MR buatan Serum Institute of India haram, tapi boleh digunakan dalam keadaan terpaksa.
Berdasarkan penelitian Lembaga Pengkajian Pangan, Obat-obatan, dan Kosmetika,
Ada dua kandungan yang menyebabkan vaksin MR haram.
Yang pertama, dalam proses produksinya, vaksin MR diketahui terdapat kandungan kulit dan pankreas babi.
Dan yang kedua, terdapat pula kandungan dari organ tubuh manusia yang disebut human diploid cell.
Meski begitu, MUI tetap memperbolehkan penggunaan vaksin MR karena ada kondisi keterpaksaan atau darurat.
Mengingat hingga kini belum ditemukan vaksin MR yang halal dan suci.
Alasan lainnya adalah bahaya yang ditimbulkan jika imunisasi vaksin MR.
Pemberian imunisasi MR bermanfaat untuk memberikan kekebalan bagi manusia.
Terhadap ancaman penyakit campak dan rubella yang dapat menyebabkan kecacatan dan kematian.
Namun demikian, MUI menegaskan pemerintah, peneliti dan pelaku usaha wajib hukumnya bertanggung jawab.
Menemukan vaksin MR yang halal.